Tujuh orang ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus penyerangan bus pemain dan ofisial Persis Solo pada Sabtu sore.
Menurut polisi, motif ketujuh tersangka melakukan penyerangan adalah karena dendam.
Ketujuh tersangka ditangkap di dua lokasi yang berbeda.
Dua orang ditangkap tidak jauh dari lokasi penyerangan bus.
Sementara 5 orang lainnya ditangkap di wilayah Kota Tangerang.
Polisi masih melakukan pengembangan terhadap terduga pelaku lainnya yang sudah diketahui identitasnya.
Sementara para tersangka terancam hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Polisi menyatakan berdasarkan keterangan tersangka.
Motif penyerangan adalah dendam terhadap supporter Persis Solo.
Motif dari pelemparan ini adalah terkait dengan balas dendam dari supporter Persita.
Karena pada waktu Persita bermain tandang ke Solo.
Yang menurut keterangan dari oknum supporter Persita tersebut.
Sementara itu, pihak panitia pertandingan menyatakan akan melakukan evaluasi secara menyeluruh terkait keamanan pertandingan.
Dan para tersangka sudah diberikan sanksi moral berupa larangan untuk menonton Persita seumur hidup.
Dari pihak manajemen dan panpel.
Juga tergantung kepada pihak kepolisian untuk memberikan rekomendasi.
Mungkin akan ada evaluasi-evaluasi dalam hal pengamanan.
Dalam hal pelaksanaan dan pelindungan terhadap pemain ofisial maupun supporter dari tim lawan.
Untuk sementara ini kita akan melakukan larangan nonton di Stadion Lomik Arena dulu.
Untuk ke depannya kita akan berkoordinasi dengan pihak tim-tim lain Liga 1.
Tersangka-tersangka ini bahwa.
Memang kita rekomendasikan untuk dilarang seumur hidup menonton di wilayah stadion di Indonesia.